Mama pergi, pergi aja. Tapi Tante Rere gak usah jagain Meli.
Meli berani kok sendirian di rumah. Beneran Mas Uya.
Ya, drama dah drama.
Rek, yang kayak gini nih, gayanya begini mesti lu rubah juga nih.
Eh, elah.
Ngapain di bawah situ? Duduk, duduk, duduk.
Kebanyakan drama, syukurin.
Nggak usah. Udah deket ya? Makasih, iya. Terus bentar lagi turun. Makasih, Jang. Kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri. Kiri, Bang. Kiri, Bang.
Kiri, Bang. Kiri, Bang.
Stop it!
Kanpe.
Diman, Diman.
Diman! Copet Diman!
Aya wae musibah.
Teh rek ka rumah.
Masuk
Hei, bener baik.

gengguan irah diman
nggak usah nggak usah
Gak usah dikejar.
Dompetnya udah ada kok.
Ini dompet Mang Diman.
Bukan, punya Irah ini mah.
Ira ka mana?
Gitu atuh lari.
Jadi langsing Taira.
Capek.
Eta si copet teh.
Eh, pasti ku si Ujangnya.
Gua bantuan si Diman teh nya.
Nya geus, Diman.
Jang, hatur nuhun nya.
Jang, nuhun, Jang.
Malah Barbie pusing nih.
Kalau gini caranya, Meli.
Gemes banget sih.
Capek juga kok, Ma.
Mau jual tanah 20 hektar itu.
Nggak jadi nih.
Jadi, tapi ketunda.
Gara-gara kamu pas aku.
Pulang aja.
Maksud kamu, kamu seneng kalau mama pulang kampung?
Yang begini nih.
Seneng aja dulu.
Tapi ada surprise buat kamu.
Gue telat ya.
Mau ada acara dulu tadi.
Lo jadi jalan nggak? Ya.
Jadi dong.
Itu tanah kan mesti ada yang tanda tangan.
Sampai terkejut-kejut gitu ngeliat Tante Rere datang sini.
Eh, Tante Rere ke sini itu buat jagain kamu.
Jadi kalau si Oncom itu datang ke sini, bakal disemas sama Tante Rere.
Bukan begitu, Rek?
Tapi Tante Rere gak usah jagain Meli.
Meli berani kok sendirian di rumah.
Ya, drama dah drama.
Gayanya begini mesti lu rubah juga nih.
Ngapain di bawah situ?
Duduk, duduk, duduk.
Hah, gitulah, Rek.
Kalau kurang perhatian dari lu. Ah, udah ya, Re ya.
Gua ketinggalan pesawat nih.
Ntar kontrak bagaimana itu gak ada tanda tangan?
Udah ya, Mel.
Mama pergi dulu ya.
Aduh, ampunan deh ah.
Mau pergi mah pergi aja.
Susah diajak ngomong.
Nanti adanya kalau ketemu sama Baby Pianian digerus sama Tante Rere.
Aduh, makin kurus tambah kurus.
Ya enggak sih.
Cuma gue tuh pengen ngabarin aja kalau misalnya gue tuh sekarang lagi di ICU.
Ih, doi itu berantem tau gak sih?
Sama si kebo botak.
Dipukulin sama si kebo botak.
Eh, BTW Mel, lo mau ke sini nggak?
Aduh, gue pengen banget ke sana.
Duh, kayaknya gue gak boleh deh gue ke sana.
Gue kirim doa aja deh dari sini ya.
Semoga Boy baik-baik aja.
Aduh, ya udah deh.
Pokoknya yang penting lo doain ya.
Sama jangan lupa.
Gue titip pesan buat Bebek Pianian kalau misalnya dia.
Eh, lo ketemu dia, lo bilangin tuh kalau gue lagi di ICU.
Dia tuh gak punya handphone kan sekarang.
Gue tuh gak tahu cara ngomongin dia gimana.
Ya mau gimana dong?
Namanya juga dia kan gak punya HP.
Gimana mau ngabarinnya juga?
Gimana gue keluarnya juga.
Ada Bebe Pianian.
Yaudah deh kalau gitu gue titip doanya aja.
Boy masih di ICU ya.
Semoga brother gue baik-baik aja ya Allah.
Lo tau gue di sini dari siapa?
Tadi gue habis dari taman sama Meli.
Abis dari taman gue langsung ke warung Babe.
Babe yang ngasih tau gue.
Kalau anak-anak warrior semuanya pada di mari.
Kami belum bisa memberikan jawaban yang pasti.
Karena saat ini Boy masih dalam tahap observasi.
Makasih, dok.
Ira poho teu nanyakeun ruangan si Aden.
Yaudah, tuh teman-teman dari Den Boy itu.
Kenapa bisa jadi seperti ini atuh?
Kapan si Aden teh jagoan, Neng?
Jadi gini, Bi.
Tadi tuh Boy berantem sama Bagas.
Ya Robi, Gusti.